Sebentar, Bapak kan ada danru kami, bicara baik-baik dulu sebentar.
Bicaranya.
Baik-baik. Iya. Bapak Bicara dulu sebentar. Enggak.
Dengan terus menginjak gas, seorang kakek bersama istri dan anaknya ini berusaha untuk melarikan diri.
Dari penderekan petugas suku Dinas Perhubungan saat kedapatan parkir sembarangan.
Di Jalan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa pagi tadi.
Meski petugas sudah menyita surat izin mengemudi,
Ia ngotot dan berujung pada aksi rebutan kunci kendaraan.
Istri dari kakek ini berdalih tidak mengetahui adanya larangan parkir karena tidak ada rambu di jalur ini.
Pak, kaki saya kan ketabrak.
Saya minta tolong sama anak buah dia nggak boleh.
Gua kagak tahu, aku kan sini nggak ada tulis larang gitu.
Tapi ini di bahu jalan, Bu.
Aku nggak tahu, Pak.
Selain di kawasan Kemayoran, petugas juga melakukan penderekan sejumlah kendaraan.
Yang parkir sembarangan di kawasan Cempaka Mas.
Seluruh kendaraan yang diderek dibawa ke parkir Irti Monas.
Untuk diberikan sanksi denda sebesar Rp250.000.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.